Kami dari Rumah Sakit Sulianti Saroso ingin memberikan informasi update pada hari ini ya.
Jadi pada tanggal 1 bulan Maret kan ada dua yang masuk dan tanggal 2 dinyatakan positif ya, yang saat ini kita tahu.
Dan kemarin pagi sampai jam 11 ada tambahan 2 pasien yang tadi disebut adalah pasien dalam pengawasan.
Dimasukkan juga di ruang isolasi, kemudian sore sampai malam ada 3 dan malam sekali ada 2.
Jadi saat ini sudah ada total 9 yang kita dirawat di ruang isolasi ketat. Yang dua sudah positif.
Nah, yang dua ini sampai hari ini berarti hari keempat ya. Hari keempat alhamdulillah semakin membaik.
Kalau kemarin kan tinggal batuk-batuk sedikit, sekarang pun begitu.
Kemudian demam sudah tidak ada lagi, kemudian batuknya sudah berkurang jauh, tidak ada sesak napas.
Dan mereka bisa berkomunikasi dengan keluarganya melalui HP untuk yang kedua.
Nah, yang ketiga tahap berikutnya kan ada 3, 2, dan 2 lagi terakhir, 7 berarti.
Saat ini sudah di dalam dan kondisinya juga bagus, memang tapi dia ada demam pertama ya.
Kemudian dengan batuk-batuk dan juga ada yang sakit menelan.
Dari sekian pasien ini ada 5 ya yang kontak juga kepada yang pasien sebelumnya, yang 2 lagi tracking.
Karena dalam riwayat juga ada hubungannya dengan dari daerah yang diduga endemis tadi.
Nah, hari ini kita akan
Menunggu hasilnya sampai besok untuk laboratorium yang nanti akan diumumkan juga kepada para media semuanya.